Apin BK. Tadi sore sekitar pukul 13 sampai dengan pukul 16.
Penyidik di Treskrimsus Polda Sumatera Utara.
Berdasarkan surat penetapan izin penyitaan dari Pengadilan Negeri Lubuk Pakam.
Kembali menyita 5 aset.
Kembali menyita 5 aset milik Apin BK.
Sekali lagi ini adalah bagian dari tindak pidana.
Pencucian uang yang dikenakan.
Oleh penyidik Krimsus.
Aset itu adalah berupa
Yang berada di kawasan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Saudara tersangka Apin BK.
Atau Apin BK.
Sudah tiba di Polda, ulangi di Sumatera Utara.
Proses pemeriksaan di Polda Sumatera Utara.
Terkait dengan tindak pidana awal.
Yang dilakukan yaitu tindak pidana perjudian.